Pada masa-masa awal pendiriannya hingga masa kejayaan pada 1970-an,
Tim Persija selalu diisi oleh pemain yang berasal dari kompetisi klub internal Persija.
Sebut saja Tan Yong Ho, Sucipto Suntoro, Jamiat Dalhar, dan Leonard Tupamahu.
Setelah sempat berjeda akibat pandemi COVID-19,
Persija kembali menggelar kompetisi internal dengan tajuk Piala Persija 2022.
Persija Foundation sebagai penyelenggara berharap.
Kompetisi internal ini dapat kembali menjadi kawah candra di muka calon pemain Persija pada masa mendatang.
Tujuannya kita ini untuk pembinaan ya.
Karena kan kita di Persija ini sekarang ini kan banyak-banyak talenta-talenta muda ya.
Makanya kita di turnamen ini untuk kelahirannya dari tahun 2003 sampai 2007.
Tujuannya untuk menjadi tim Persija.
Para pelatih yang membina pemain di klub-klub internal pun
Menyambut positif kehadiran kembali kompetisi internal ini.
Salah satunya Andrian, pelatih klub legendaris Tunas Jaya.
Menurut dia, kompetisi internal penting diadakan.
Untuk menggerakkan roda pembinaan di level akar rumput.
Wah, ini sangat baik sekali ya dengan ada kegiatan ini.
Saya sangat support banget.
Atas dukungan ini karena banyak.
Artinya pemain-pemain yang punya bakat-bakat yang terpendam.
Ternyata dia sudah mengeluarkan kemampuannya atau mengikuti turnamen event-event di sini.
Jadi selama ini kan kita cuma latihan, latihan, latihan, mau ke mana gitu tujuannya latihan.
Kalau tidak ada kompetisi percuma juga gitu loh.
Dengan ada kompetisi ini sangat luar biasa.
Saya sangat bangga dengan ada kegiatan Askot di Persija Jakarta Pusat.
Artinya sudah mulai benar-benar serius, intinya seperti kayak gitu.
Indonesia Hasbullah membenarkan rekan sejawatnya.
Ia berharap Piala Persija dapat terus bergulir secara berkala dan berkesinambungan.
Harapan saya sih semoga jangan hari ini aja, mudah-mudahan ke sananya ada lagi seperti ini lagi.
Buat anak-anak kita, ya kan kita bukan untuk kita.
Untuk semuanya kan, untuk kita pribadi, untuk semuanya juga kan.
Kalau menurut saya sih gitu.
Saya setuju bangetnya ada begini, bener deh.
Kalau bisa tingkatkan lagi itu ada gitu lagi tahun.
Para pemain yang tampil dalam kompetisi ini pun menaruh harapan yang cukup besar.
Dengan bermain dalam kompetisi internal itu,
Mereka dapat menjaga asa untuk menjadi pemain pro suatu hari nanti.
Ada harapan cukup besar banget.
Apa tuh harapannya?
Harapannya bisa membawa nama baik Tunas Jaya dan bisa bawa diri untuk masuk Persija juga.
Piala Persija Seri 1 akan berlangsung hingga 28 Juni nanti.
Dan direncanakan dilanjutkan dengan seri.
Seri berikutnya.
Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.